Kita kan belum lama kenal. Lagian aku kan belum tahu siapa kamu, kamu juga belum tahu siapa aku. Tidak ada kata terlambat atau terlalu cepat untuk cinta. Dengar apa kata hati kamu, Sandra. Apakah kamu mencintai aku?
Nanti, kamu akan tahu siapa aku sebenarnya.
Kita akan menyatu dan hidup untuk selamanya.
Untuk selamanya, Sandra.
Sekarang bawa mayat gadis itu.
Buang dia jauh-jauh.
Aku harus mencari tempat yang sepi.
Itu orang yang kemarin bikin aku sial.
Aku akan menangkapnya.
Ya Tuhan, makhluk apa itu?
Makhluk itu menyeramkan sekali.
Saya lihat dengan mata kepala saya sendiri, Pak.
Makhluk itu menyerang saya, Pak.
Heru, hentikan hayalan kamu.
Kalau tidak, terpaksa aku akan buat surat penangguhan tugas.
Dan senjatamu akan aku sita.
Heru, kamu polisi yang baik.
Beberapa tahun lagi, kamu itu akan pensiun.
Jangan kamu hancurkan.
Karir kamu.
Hanya dengan laporan seperti ini.
Sebaiknya kamu pergi.
Jangan sampai cerita ini diketahui siapa pun.
Apa yang aku lihat?
Akan aku buktikan.
Kalau laporanku itu benar.
Itu cowok cakep banget.
Kayak bintang film.
Biasa aja lagi.
Itu temen gue.
Kamu kok tahu sih aku ada di sini?
Ya, dulu kan kamu pernah bilang.
Kalau kamu tuh kuliah di sini.
Jadi aku langsung sini. Oh ya?
Kenalin aku dong.
Kenalin dong.
Sandra curang deh.
Siapa lagi yang punya pacar?
Kita cuma temenan kok.
Berarti kita-kita punya kesempatan.
Tapi aku lagi ngedeketin seorang cewek kok.
Di Jalan Melawai nomor 28.
Kalau gitu anterin aku pulang ya.
Lin, kamu udah janji sama aku kan mau nganterin aku ke perpustakaan?
Tapi nggak pakai tapi-tapi.
Kamu mau nggak jadi pacarku?
Tapi, apa nggak terlalu cepat?
Kita kan belum lama kenal.
Lagian aku kan belum tahu siapa kamu.
Kamu juga belum tahu siapa aku.
Tidak ada kata terlambat atau terlalu cepat untuk cinta.
Dengar apa kata hati kamu, Sandra.
Apakah kamu mencintai aku?
Suatu saat nanti, kamu akan tahu siapa.
Yuda, ibu tahu kamu sedang bersama gadis itu.
Cepat bawa dia kemari.
Ibu sudah tidak sabar ingin menghisap darahnya.
Kamu tidak boleh jatuh cinta pada gadis itu, Yuda.
Cepat bawa dia kemari.
Ayo, San. Kita harus pergi dari sini.
Emangnya kenapa, Yuda?
Aku nggak bisa jelasin sekarang.
Yang penting, aku harus kantor kamu pulang sekarang.
Sepertinya siluman itu bakal mendapat korban lagi.
Secepatnya aku harus membunuh siluman itu.
Terima kasih ya.
Gimana caranya aku ngejelasin sama ibu?
Aku nggak mau Sandra jadi mangsa ibuku.
Kamu mau ngapain?
Terserah kamu mau ngajak aku ke mana.
Masa kamu gak ngerti sih?
Ini rumah kamu, Yud.
Ya, ini rumahku.
Kamu mau kan aku kenalin sama ibu aku?
Kamu udah makan belum?
Nggak usah, Tante. Saya udah kenyang tuh.
Yuda, tolong aku, Yuda.
Ibu mau gadis yang masih murni.
Gadis yang masih perawan.
Di mana gadis itu?
Kenapa kamu tidak membawanya kemari?
Aku nggak ngerti maksud ibu.
Jangan bohong kau, Yuda.
Apa kau mencintainya?